Halo, selamat malam.
Cerita lama perpanjangan jabatan tiga periode Presiden Joko Widodo bersemi kembali.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengungkit PDI Perjuangan dilobi oleh salah satu menteri.
Cerita berlanjut, kartu truf para ketua umum parpol disebut dipakai untuk menekan dalam rangka pencalonan Gibran Rakabuming Raka.
Istana pun pasang badan. Aneh, isu lama diungkit kembali sambil menunjuk ada pecah kongsi di internal Partai Banteng.
Pecah kongsi PDI Perjuangan Jokowi buntut politik dinasti, bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan.
Menteri mendorong perpanjangan jabatan atau 3 periode.
Yang ngomong tentang isu penundaan pemilu itu pertama itu namanya Bahlil Lahadalia.
Cerita lama memuluskan jabatan presiden tiga periode.
Kembali diungkit PDI Perjuangan di tengah makin panas Pilpres 2024.
Hasto Kristiyanto mengaku sempat dilobi lewat salah satu menteri yang ia tak sebut namanya.
Untuk menggolkan perpanjangan masa jabatan Presiden Joko Widodo yang dikatakan sebagai permintaan dari Pak Lurah.
Tiba-tiba muncul berita salah satu menteri yang mengatakan berdasarkan big datanya.
Itu ada cukup banyak yang mendorong perpanjangan jabatan atau 3 periode.
Sebelumnya saya bertemu dengan menteri tersebut dan dikonfirmasi.
Bahwa sikap-sikap ketua umum partai, beberapa partai yang menyuarakan itu.
Saat itu dikatakan ya sebagai permintaan Pak Lurah.
Berbagai upaya yang dilakukan oleh beberapa ketua umum.
Saat itu yang saya dapat informasinya, ini bisa di cross check.
Saya pertanggungjawabkan secara politik hukum dan juga di hadapan Tuhan.
Yang Maha Kuasa di hadapan rakyat Indonesia bahwa itu memang ada.
Staf khusus Menteri Sekretaris Negara Faldo Maldini merasa aneh.
Isu tiga periode jabatan presiden atas permintaan Pak Lurah.
Diangkat oleh Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Faldo mengatakan, hal ini tak lepas dari dugaan ketegangan dan perbedaan pendapat antar elit internal PDIP.

Saya mendengar ada dugaan tegangan di

Makanya elit yang satu berbeda pendapat dengan elit yang lainnya.
Kami melihat ada tanda-tandanya begitu.
Aneh juga, kami kira isu ini diungkit kembali.
Ada kubu yang melakukan pembusukan terhadap karakter Bapak Presiden Joko Widodo.
Tapi ada juga yang menghormati pilihan-pilihan politik yang dipilih oleh Bapak Presiden dan juga keluarga Pak Jokowi.
Perang dua kelompok ini semakin terbuka.
Menurut saya, cerita tolak permintaan 3 periode bisa dikarang-karang.
Pembelaan terhadap Jokowi tidak hanya datang dari istana.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia pun pasang badan.
Bahlil mengaku isu penundaan pemilu dan jabatan presiden tiga periode yang dulu pernah ramai jadi pembahasan.
Merupakan ide yang datang darinya, bukan atas arahan Jokowi.
Ada di media bicara tentang 3 periode.
Katanya itu atas perintah seseorang.
Saya mau sampaikan ya.
Yang ngomong tentang isu penundaan pemilu itu pertama itu namanya Bahlil Lahadalia.
Buka itu di semua media.
Dan saya tidak pernah diperintah oleh siapa pun.
Memanasnya hubungan PDI Perjuangan dengan Jokowi terjadi.
Setelah putra Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka.
Dipastikan maju sebagai bakal calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Beredar kabar, dorongan Gibran maju di Pilpres 2024 berkat dorongan Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Namun Iriana hanya mengacukan jempol ketika ditanya soal Gibran yang maju jadi bacawa pres.
Meski sudah mendaftarkan diri Komisi Pemilihan Umum.
Gibran sebagai kader PDI Perjuangan masih memegang kartu tanda anggota PDI Perjuangan.
Hasto Kristiyanto mengaku PDI Perjuangan telah memberikan keistimewaan yang begitu besar kepada Jokowi dan keluarganya.
Namun Hasto mengatakan PDI Perjuangan saat ini dalam suasana
tapi juga untuk perempuan yang maju dan yang maju

Menurut Hasto, majunya Gibran sebagai bacawa pres Prabowo merupakan pembangkangan politik terhadap konstitusi.
Hal itu berkelindan dengan rekayasa hukum di Mahkamah Konstitusi.
Hasto mengaku menerima pengakuan dari beberapa ketua umum parpol yang merasa kartu trufnya dipegang dan ditekan.

Partai Amanat Nasional sebagai salah satu parpol pendukung pasangan calon Prabowo Gibran membantah Hasto.
Wakil Ketua Umum PAN Viva Yoga Mauladi menyebut.
Pencalonan Gibran berdasarkan keputusan yang diambil bersama oleh partai politik di Koalisi Indonesia Maju, bukan keterpaksaan.
Sebelumnya.
Jokowi menyatakan sudah merestui putra sulungnya.
Untuk maju dalam kontestasi.
Pemilihan Presiden 2000.

Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Kini saatnya kita masuk ke segmen.
tim litbang cnn indonesia telah merungkum hasil sejumlah lembaga survei yang memotret respon publik terhadap politik ini
Indonesia telah merangkum hasil sejumlah lembaga survei yang memotret respon publik terhadap polemik.
Politik dinasti dan juga panas dingin hubungan antara PDI Perjuangan dengan Presiden Jokowi.
Saya akan tunjukkan ini ada hasil survei respon publik terhadap politik dinasti di Indonesia.
Ini adalah survei indikator tanggal 16 sampai 20 Oktober 2022.
Ternyata publik menilai bahwa politik dinasti di Indonesia 14,6% ini sangat mengkhawatirkan.
Sementara yang cukup mengkhawatirkan ini ada 33%.
Dan yang biasa saja ada 33,7 dan yang tidak begitu mengkhawatirkan ada 5,9%.
Yang tidak mengkhawatirkan sama sekali ada di 1,6%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada 11,3%.
Kalau ini dijumlah yang merasa bahwa politik dinasti di Indonesia sangat mengkhawatirkan.
Ataupun mengkhawatirkan ini jumlahnya ada sekitar 47,6%.
jadi ada empat puluh tujuh enam persen
7,6% rakyat Indonesia yang mengkhawatirkan politik dinasti terjadi di Indonesia.
Ini cukup tinggi ya dan cukup mengkhawatirkan mengingat kalau misalnya kita lihat banyak sekali politik dinasti ini terjadi di pemilihan kepala daerah ataupun pilkada.
Tapi ternyata untuk politik nasional atau untuk pemilu presiden 2024, publik merasa bahwa politik dinasti ini mengkhawatirkan, 47,6% jumlahnya.
Kita lihat slide selanjutnya.
Ini adalah surveinya Litbang Kompas tanggal 16 sampai 18 Oktober 2000.
Ternyata Gibran maju pilpres.
Apakah ini bagian dari politik dinasti?
Tinggi sekali ya.
Persen responden ataupun masyarakat menilai bahwa Gibran maju pilpres ini adalah sebuah bentuk politik dinasti.
Ini tinggi ya.
Ada 24,7% yang menilai ini bukan politik dinasti.
Sementara yang tidak tahu atau tidak menjawab ada 14,6%.
Sehingga mayoritas masyarakat di Indonesia merasa bahwa pencalonan Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden pendamping dari Prabowo Subianto adalah bentuk politik dinasti keluarga Presiden Joko Widodo.
Oke, kita lihat survei selanjutnya.
Ini adalah Lembaga Survei Indonesia. Bagaimana respon publik Gibran maju Pilpres 2024, survei LSI 16 sampai 18 Oktober 2024.
Apakah Gibran tidak etis kader PDI Perjuangan jadi cawapres Prabowo?
Ini ada yang setuju dengan pernyataan ini ada 38,5%.
Sehingga masyarakat sebetulnya tidak setuju kalau Gibran tidak etis kader PDI Perjuangan jadi cawapres Prabowo.
Tidak setuju ada 41,8%, yang tidak tahu ada 19,8%.
Oke. Slide selanjutnya.
Masih dari Lembaga Survei Indonesia, respon Gibran maju Pilpres 2024, Presiden Jokowi tidak setia pada PDI Perjuangan jika Gibran capres Prabowo.
Ada 38,5% masyarakat yang setuju dengan pernyataan bahwa Jokowi tidak setia.
Pada PDI Perjuangan melihat Gibran maju sebagai cawapresnya Prabowo.
Sementara yang menilai bahwa Jokowi tidak setia pada PDI Perjuangan jika Gibran cawapres Prabowo ini tidak setuju dengan pernyataan ini ada 44,3%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada 17,1%.
Tapi yang menarik bahwa kita bisa recap pendapat masyarakat ataupun opini masyarakat ini cukup terbelah ya.
Ada yang sangat mengkhawatirkan ataupun mengkhawatirkan kondisi politik dinasti di kontestasi Pilpres 2024.
Ini cukup besar angkanya dan ada yang menilai bahwa pencalonan Gibran Rakabuming Raka ini adalah bagian dari politik dinasti.
Tapi di sisi lain bahwa ini bukan bentuk pengkhianatan Presiden Jokowi kepada PDI Perjuangan.
Tapi apakah betul seperti itu? Karena beberapa hari ini kita dengar banyak sekali petinggi dari PDI Perjuangan yang mulai menyuarakan kekecewaannya.
Mulai menyampaikan suara suara kesedihan, merasa ditinggalkan oleh Presiden Joko Widodo.
Dan juga keluarganya. Ini apakah suatu bentuk pecah kongsi antara PDI Perjuangan dengan Presiden Jokowi?
Buntutnya adalah politik dinasti pencalonan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden Prabowo Subianto? Nanti kita akan bahas dengan para narasumber saya yang ada di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Menteri mendorong perpanjangan jabatan atau 3 periode. Yang ngomong tentang isu penundaan pemilu itu pertama itu namanya Bahlil Lahadalia. Menitipkan pesan untuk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
Ya, orang tua itu hanya tugasnya mendoakan dan merestui.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan malam ini tema dialog kita adalah pecah kongsi PDI Perjuangan dengan Presiden Jokowi.
Buntutnya adalah politik dinasti.
Dan malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung kanan.
Ada Direktur Eksekutif dari Indo Strategik Ahmad Khairul.
selamat malam mbak nana
Selamat malam, Mas Umam.
Malam, Pak Deddy.
Ada sekretaris tim relawan pemenangan Ganjar Mahfud.
Sekaligus politisi PDI Perjuangan, Bang Deddy Sitorus.
selamat malam bang deddy
Malam, Mbak Nana yang bawel.
Ada juga anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade.
Selamat malam Bang Andre.
Selamat malam, Bang Deddy itu pemain serba bisa.
Oke, apa itu maksudnya?
Pokoknya semua posisi beliau bisa.
Ada tenaga ahli utama KSP.
Malam, Mbak.
Pusing-pusing Mas Joko.
Malam, Mas Umam.
Ini senyumnya senyum kecut nih ya.
Enggak, senyum manis kita udah.
Dan bergabung melalui sambungan virtual.
Seperti biasanya kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa.
Karena teman-teman mahasiswa ini jumlahnya adalah 52%.
Pemilih muda ini jumlahnya.
Sangat banyak sekali ya.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Selamat malam teman-teman.
Nanti teman-teman bisa memberikan pertanyaan.
Juga boleh ya.
Kepada para narasumber.
Di tengah situasi politik yang ya semakin panas.
Menjelang kontestasi Pilpres 2024.
Saya mau ke Bang Deddy terlebih dahulu ya.
Bang Deddy, sebelum saya bertanya ke Anda.
Saya harus putarkan dulu.
Ini adalah pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan.
Mengungkit isu lama.
Yang sebetulnya sudah terkubur.
Tapi sekarang bersemi kembali.
Kita dengarkan sama-sama.
Muncul berita salah satu menteri.
Yang mengatakan berdasarkan big datanya.
Itu ada cukup banyak.
Sebelumnya saya bertemu dengan menteri tersebut.
Beberapa partai yang menyuarakan itu.
Saat itu dikatakan.
Ya, sebagai permintaan Pak Lurah.
Berbagai upaya yang dilakukan oleh beberapa ketua umum.
Yang saya dapat informasinya.
Saya pertanggungjawabkan secara politik hukum.
Dan juga di hadapan Tuhan.
Yang Maha Kuasa di hadapan rakyat Indonesia.
Bahwa itu memang ada.
Itu tadi pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan.
Yang mengungkit kembali soal.
Dari menterinya Pak Lurah.
Terhadap PDI Perjuangan.
Supaya mendukung wacana.
Perpanjangan masa jabatan.
Tiga periode. Pertanyaan saya Bang Deddy ya.
Kenapa ini baru diungkapkan sekarang?
Oleh PDI Perjuangan.
Motifnya apa sih?
Sebetulnya kenapa nggak dari dulu dulu, Bang Deddy?
Sebelum saya sampai ke sana.
Mungkin saya bahas dulu.
Judul dari diskusi kita ini.
Pecah kongsi PDI Perjuangan.
Jokowi buntut politik dinasti.
Dengan Pak Jokowi tidak pernah berkongsi.
Jadi jangan dibayangkan ini.
Sebagai sebuah kongsi.
PDI Perjuangan dari bawah.
Sebagai wali kota.
Di ibu kota.
Lalu menjadi presiden dua periode.
Antara Pak Jokowi dengan PD Perjuangan.
Adalah kader partai.
Begitu beliau menjadi kepala daerah.
Sebagai wali kota.
Menjadi Presiden Republik Indonesia.
Beliau itu sudah diwakafkan oleh PDI Perjuangan.
Jadi tidak ada kongsi-kongsian di situ.
Jadi kalau dirunut dari belakang.
Pernah nggak sih PDI Perjuangan mencampuri
Saya kira tidak.
Pak Jokowi berkuasa nggak pernah ada diskusi.
Dengan PDI Perjuangan.
Beda intervensi mencampuri dengan diskusi.
PDI Perjuangan nggak pernah meminta sesuatu kepada Pak Jokowi?
Selama hampir 10 tahun.
Saya jelasin dulu dong.
Jangan buru-buru, Nana.
Saya ingin mengatakan.
Pdi Perjuangan berperilaku sebagaimana partai politik lain.
Jika ada perbedaan pandangan.
Ada rekomendasi yang diberikan.
Lebih sering ditolak.
Jadi itu biasa.
Karena apa? Pak Jokowi adalah pemimpin tertinggi.
Kemudian banyak yang membolak-balik ini dengan framing.
Oh, Jokowi petugas partai.
Padahal dalam konteks PDI Perjuangan.
Yang namanya petugas partai adalah aparatur ideologis.
Bukan bawahan, bukan suruhan.
Dan itu berlaku bagi semua kader PDI Perjuangan yang duduk di jabatan publik.
Nah, sekarang pertanyaannya.
kembali yang tadi tuh
Kenapa baru sekarang?
Apa nih? Menyebut soal.
Soal isu tiga periode.
Sebelum mendekati Gibran itu ditunjuk menjadi calon wakil presiden.
Kita ini digempur habis-habisan setiap hari di media sosial, di ruang publik.
Bahwa ya PDI Perjuangan sombong, angkuh, memperlakukan presiden tidak pada tempatnya.
Sampai kita bertanya.
Kita ini pasang badan buat Pak Jokowi sudah 22 tahun.
Lalu kemudian ya lebih intens.
Lagi selama pilpres karena beliau pemimpin tertinggi.
Sepanjang perjalanan itu tidak kurang orang menghina, mencacimaki, memfitnah Pak Jokowi.
Tetapi kemudian tidak pernah menjadi masalah.
Yang diadu adalah PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Seolah-olah karena PDI Perjuangan lah Pak Jokowi mencalonkan Ganjar sebagai wakil.
Gibran sebagai wakil presiden.
Ini kan sesat.
Ya, tidak ada hubungannya itu.
Karena kalau
Narasi itu benar.
Artinya Pak Jokowi dendam kepada saudara saudaranya dan rumahnya.
Kepada musuh-musuhnya tidak dendam.
Ini kan narasi yang coba dibangun untuk memojokkan PDI Perjuangan.
Akhirnya setelah kita renung-renung.
Serangan itu begitu masif.
Kenapa itu terjadi?
Ya, kita coba merangkai semua informasi.
Dimulai dengan kick off-nya itu adalah tiga periode presiden.
Lalu ketika isu itu dengan tegas kita tolak karena kita bersandar pada konstitusi.
Tidak ada kegentingan yang memaksa.
Yang ada memaksakan kepentingan.
Lalu muncullah bergulir isu.
Perpanjangan masa jabatan.
Muncul lagi kemudian yang namanya penundaan pemilu.
Dan ini yang membicarakan orang-orang besar.
Orang-orang yang dekat dengan Pak Jokowi.
Menteri Marinvest yang sangat dekat dengan Pak Presiden.
Yang bicara tentang apa namanya big data setiap hari.
Ada Pak Bahlil tentang investasi.
Ada Pak Erlangga.
Ada dari DPR juga ada.
Ketua partai ada.
Oke, Bang Deddy tahan dulu.
Berarti ini yang Anda tulis ya?
Yang Anda maksud di Twitter Anda, di akun Twitter Anda tuh ini ya?
Saya akan tunjukkan ya.
Padahal saya udah bilang kan tidak untuk dikutip. Oke.
Tapi kan Anda sudah mempublikasikan itu.
Oh ya, tapi kan dengan catatan tidak untuk dikutip.
Tapi kita bacakan aja.
Gak apa-apa, kita tampilkan aja akun Twitter Anda.
Kan orangnya ada di sini.
Pernyataannya Bang Deddy di sini.
Ini ada Bang Deddy ya.
Bang Deddy, istana isu tiga periode itu pembusukan terhadap Pak Jokowi ngawur.
Yang minta 3 periode itu 4 orang menteri, 3 orang ketua umum parpol, dan relawan garis bengkok.
Berkuasa membuat Anda ngawur, Bos.

Yang busuk itu ketika pura-pura menolak tapi pengen.
Sebelum saya ke yang terakhir ya.
Maksudnya yang dimaksud empat orang menteri itu siapa?
Pak Luhut Binsar.
Tadi kan saya sudah sebut.
Pak Bahlil Lahadalia.
Terus yang dua?
Tadi ada Pak Zulkifli Hasan.
Ada Pak Erlangga.
Itu kan tiga ketum parpol.
Tapi kan dia menteri.
Jadi dimaksudnya itu ya?
Ya kalau partai bahkan Nasdem pun Surya Paloh awal-awalnya.
Ya, itu menyebut juga.
Ya, relawan juga.
Yang Anda maksud bahwa yang busuk itu ketika pura-pura menolak tapi pengen.
Yang pengen tuh siapa?
Menurut Anda yang pura-pura menolak tapi pengen?
Menurut Anda yang pengen siapa?
Yang mendapatkan keuntungan dari perpanjangan masa jabatan itu?
Berarti Presiden Jokowi ya?
Ya, itu kan kesimpulan Anda.
Oke, berarti Presiden Jokowi berpura-pura menolak tapi pengen.
Ya, kenapa kita katakan begitu?
Ya, kenapa kita sampai ke situ?
Karena kan ada apa namanya, ada.
Ada ujungnya ini barang.
Gerakan politik ini ternyata berujung dengan apa?
Pembegalan konstitusi.
Kalau kata Pak Yusril, Prof Yusril, ini ada penyeludupan ya.
Sama dengan begal lah.
Hampir semua pakar tata negara, hukum tata negara, orang-orang waras bilang ini nggak benar.
Ya, jadi kita melihat itu akhirnya ternyata itulah muaranya dari semua ini.
Jadi titik mulanya itu ya.
Nanti saya akan tanya titik mulanya ya.
Saya mau ke Mas Joko dulu, berikan kesempatan kepada istana.
Memang ada skenario untuk perpanjangan masa jabatan.
Yang dulu kita juga dengar, bahkan saya juga menulis artikelnya.
Semua media juga menulis bahwa memang itu ada.
Ada pernyataan dari menteri-menterinya Pak Jokowi sendiri dan Ketua Umum Parpol yang menyuarakan soal perpanjangan masa jabatan presiden.
Yang berpura-pura pengen tapi menolak itu maksudnya Presiden Jokowi.
Berarti Presiden Jokowi sebenarnya pengen dong memperpanjang masa jabatannya.
Kalau saya mau ngomong, saya tidak menggunakan asumsi-asumsi, Mbak.
Tidak menggunakan katanya katanya.
Kami yang berinteraksi setiap hari dengan presiden.
Kami yang tahu bagaimana semangat dan spiritnya Bapak Presiden.
Kami yang punya catatannya.
Jadi kalau kita bicara tiga periode, catatan kami itu 11 kali Bapak Presiden itu menolak dari sejak 2009.
Itu kan di depan publik, kita kan nggak tahu isi hatinya Pak Jokowi seperti apa.
Mbak, kalau mau masalah isi hati, itu setiap orang nggak ada yang tahu isi hati kita masing-masing.
Tetapi yang harus kita nilai adalah apa yang dikatakan, apa yang diucapkan.
Berkali-kali dikatakan sampai 11 kali beliau menolak.
Bahkan yang terakhir saya ingat betul saya hadir langsung dengan teman-teman sebelum beliau mengatakan di Musra tahun lalu.
Musra itu ada 14 kelompok gitu.
Projo salah satunya itu mesti ditegaskan dulu, Bos.
Supaya nggak yang lainnya ngamuk gitu loh.
Itu jelas bahwa presiden, saya hanya akan taat dengan konstitusi dan suara rakyat.
Bahwa ada dalam konteks ketika kita dalam perjalanan bangsa ini menghadapi pandemi.
Lalu ada kelompok-kelompok orang-orang tertentu.
Yang melihat bahwa ini ada tantangan.
Bahwa presiden harus bisa diperpanjang 3 periode dan segala macam.
Ya itu kan suara-suara demokratis dari orang-orang di sekitarnya.
Tetapi kami yang tahu benar begitu, Mbak.
Bahwa Bapak Presiden pada waktu itu selalu bahkan sampai terakhir mengatakan tiga periode itu bukan semangatnya, Mas.
Tapi bagaimana kemudian ada ketua umum partai yang notabene adalah pembantunya Pak Jokowi di pemerintahan.
Bahkan tangan kanan yang menjadi menterinya.
Diingatkan terus berkali-kali dari 11 kali ini ada muncul.

Begitu muncul langsung Bapak Presiden counter.
Begitu muncul Bapak Presiden counter.
Begitu muncul bahwa presiden counter.
Tapi kan lama-lama.
Saya sih meragukan Joko cukup representatif mengatakan bahwa dia setiap hari dengan Pak Jokowi sering berinteraksi ya.
Nanti dulu lah itu.
Jadi jangan diklaim.
Yang kedua, ini orang-orang kan selalu bilang atas perintah Pak Lurah. Ya.
Pak Lurah itu Dan konteks Pak
Lurah itu, konteks Pak Lurah itu kan sudah diklarifikasi dan dikonfirmasi oleh beliau.
Antara kata dengan.
Seolah-olah orang itu merasa dekat dengan dia, dengan beliau.
Lalu seolah olah apa yang mereka sampaikan itu adalah representasi dari niatnya Pak Presiden.
Tetapi nggak seperti itu yang kita tahu, yang kita rasakan.
Kita kan ada sistem untuk kita berkomunikasi.
Tentu tidak berkomunikasi secara langsung.
Tetapi bahwa narasi narasi, bagaimana sikap, bagaimana keputusan.
Kita itu punya datanya, Mbak.
Tiap kali ada menteri yang bicara di counter Bapak Presiden.
Tiap kali bicara di counter bapak presiden.
Bahwa ya itu kan suasana narasi demokratis.
Saya cenderung mengatakan beginilah.
Antara ucapan dengan tindakan itu berbeda.
Maksudnya Pak Jokowi berbeda ucapan sama tindakan?
Akhirnya yang terjadi kan itu.
Karena kalau tidak ada niat untuk memperpanjang itu.
Kalau tidak bisa diri lalu yang lain.
Nggak akan kejadian itu.
putusan nomor sembilan puluh
Jadi kalau misalnya saya recap bahwa penolakan PDI Perjuangan terhadap wacana perpanjangan masa jabatan 3 periode.
Adalah titik awal ketidakharmonisan Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan.
Kita kan bicara munculnya buntut dari politik dinasti itu.
Kalau ketidakharmonisan gini ya Mbak ya.
Kita dalam keluarga ini aja bapak ibu sering tidak harus harmonis.
Apalagi bapak dengan anak.
Ya, ini karena keinginannya Pak Jokowi ataupun orang-orang Pak Jokowi tidak terakomodasi.
bukan bangga jadi harmonis
Dari orang-orang yang menggelorakan tiga periode, penundaan pemilu.
Bahwa itu bukan inisiatif mereka.
Itu yang kita dapat dari mereka gitu.
Bahkan kemudian pembentukan KIB siapa?
Atas perintah presiden.
Pembentukan antara kumpulnya antara PKB dengan Gerindra.
Menurut mereka arahan Pak Presiden.
Kalau itu tidak benar, silakan klarifikasi Pak Presiden ke mereka.
Karena itu perintah menurut mereka arahan gitu loh.
Oke, jadi menurut PDI Perjuangan saya
ya disampaikan kepada pdi perjuangan
Disampaikan kepada PD Perjuangan oleh mereka itu adalah atas arahan.
ya atas arahan dari presiden jokowi
Misalnya ketika Golkar yang harusnya bersama kita deklarasi.
Tiba-tiba dipanggil di telepon, itu juga arahan.
Jadi kalau mau dibilang antara kata-kata dengan perbuatan, ini saudara tiri nih.
siapa pak presiden
Antara tindakan dengan omongan.
Apa yang diucapkan di publik dengan realita yang terjadi menurut saya saling tidak bertegur sapa.
Oke, saya mau tegaskan sekali lagi bahwa penolakan PDI Perjuangan terhadap
Wacana perpanjangan masa jabatan 3 periode adalah titik awal keretakan hubungan.
Antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi yang skenario keduanya karena gagal memperpanjang masa jabatan.
Skenario keduanya adalah memajukan putranya.
Bagi kami. PDI Perjuangan rasanya begitu nggak?
Bagi kami itu penjelasan yang lebih masuk akal daripada cerita yang dibangun oleh para buzzer.
Oleh kelompok-kelompok tertentu bahwa kenapa Gibran dicalonkan.
Kenapa Pak Jokowi menjauh dari PD Perjuangan? Karena sakit hati pribadi.
Itu tidak logis kalau menurut kami.
Yang logis adalah ini.
Sakit hati ditolak perpanjangan masa jabatannya.
Itu kan kesimpulanmu.
Kalau menurut saya itu, saya lebih ingin menjawab bahwa itu lebih logis daripada karena alasan sakit hati.
Ya itu tadi.
Urusan ada ujungnya itu, awal dan ujung.
Mas Joko. Jadi karena skenario perpanjangan masa jabatan presiden tiga periode ini gagal.
salah satunya adalah karena pdi perjuangan

Maka skenario kedua adalah memajukan Gibran Rakabuming Raka sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Itu sebagian dari perpanjangan masa jabatan juga.
Melihatnya nggak seperti itu.
Ini kan hanya tinggal ujungnya.
Tapi prosesnya bagaimana Pak Presiden berulang kali.
Gitu kan, ingin ada semangat persatuan nasional.
Bagaimana ketika waktu itu Pak Ganjar dengan Pak Prabowo.
itu budiman kali bukan pak presiden
Permukaan dan segala macam.
Ketika ada di Kebumen.
Kita melihat semangat itu masih ada begitu.
Bahkan ketika 2 minggu terakhir.
Ada beberapa tokoh yang diminta.
Kami terkonfirmasi ada beberapa tokoh yang ada.
Salah seorang lah begitu diminta untuk.
Supaya bicara agar bagaimana.
Menyatukan antara kelompok nasionalis ini.
Itu betul-betul bisa kuat.
Maka ini menjadi modal ketika kita menghadapi tantangan geopolitik global.
Masalah kerawanan pangan, kerawanan energi.
Bagaimana kita menghadapi kesempatan bonus demografi.

Ini kan sebenarnya yang masih menjadi satu spirit besar.
Yang kita pahami gitu, Mbak, dari Bapak Presiden.
Tetapi ketika apakah pilihan-pilihan politik.
Yang akhirnya diambil.
Itu adalah kita melihatnya itu adalah pilihan pilihan pribadi.
Tapi kan dari masing-masing individu.
Tapi kan ketika Mas Gibran maju sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Wajar dong publik berpikir bahwa ini adalah bagian dari.
Perpanjangan masa jabatan.
Perpanjangan masa kekuasaannya Pak Jokowi.
Itu publik pasti akan berpikir seperti itu, Mas.
Namanya persepsi publik, publik.
Bisa berpersepsi apa pun begitu.
Terhadap pilihan-pilihan ini semua gitu.
Tetapi kita harus meletakkan ini dalam satu peristiwa.
Dalam satu konteks.
Bahwa ya inilah demokrasi yang kita sepakati bersama gitu.
Siapa pun dengan skala mekanismenya.
Kita percaya bahwa trias politika itu.
Ada eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Ada independensi masing-masing.
Oh, itu yang menjadi masalah sekarang, Mas.
Kalau itu dianggap sebagai.
Ada yang namanya independensi masing-masing.
Apa yang terjadi di MK membuktikan.
Jadi itu hal ideal yang ternyata tidak.
Kalau memang seperti itu faktanya.
Ya silahkan dilihat.
Ditempuh dengan proses-proses yang lain.
Ya sudah.
Makanya kan ada yang mengadukan ke Mahkamah Etik kan.
Itu kita lihat.
Silakan gitu loh.
Tapi hampir semua hukum tata negara.
Semua aktivis sudah mengatakan.
Bahwa yang terjadi di MK itu.
Memang sudah di luar kepatutan.
Kalau dalam bahasa saya.
Itu pembegalan demokrasi dan konstitusi.
Sama nggak sih sebetulnya dengan perpanjangan masa jabatan presiden?
Itu juga pembegalan demokrasi?
Itu kan nggak terjadi, Mbak.
Jadi kita nggak usah komentar.
Yang terjadi kan.
Kan ini isunya dikeluarkan lagi oleh PDIP.
Kita bicara yang terjadi dong.
Itu kan tadi hanya menjelaskan runut runutannya.
Penjelasan logis kami.
Dibanding framing yang coba dibangun orang.
Bahwa itu karena sakit hati terhadap Ibu Mega dan PDI Perjuangan.
Jadi mengeluarkan soal isu perpanjangan masa jabatan presiden.
Ini bagian dari strategi PDIP untuk keluar dari stigma.
Cara kita menjelaskan pada publik.
Menurut kami mungkin begini loh.
Silakan publik yang menilai.
Saya mau ke Bang Andre.
Apakah kemudian Gerindra melihat bahwa ketika peluang perpanjangan masa jabatan presiden ini
Tidak terpenuhi ya.
Skenario kedua adalah memajukan Mas Gibran.
Dan Gerindra melihat skenario itu dan menangkap skenario itu.
Jadi ada dua hal yang berbeda ya Nana.
Saya rasa soal perpanjangan.
Gerindra kan sudah menyatakan statement yang jelas.
Bahwa kami partai yang taat konstitusi.
Kita semua konstitusi kita mengatur presiden cukup dua periode.
Itu Gerindra dari awal sudah bicara.
Masih pandemi Covid masih ada waktu itu.
Jadi jangan ajak kami di narasi perpanjangan.
Karena sikap resmi Partai Gerindra itu clear dan clean.
Tapi kan ini titik kepentingannya ketemu nih Bang Andre.
Ini dua hal yang berbeda, Nana.
Jangan Nana memaksakan pendapat kami.
Pendapat Nana kepada kami.
Kami sudah mengeluarkan statement yang jelas.
Ada rekam jejaknya berapa tahun yang lalu.
1,5 tahun atau 2 tahun yang lalu. Ya.
Di saat menteri-menteri yang disampaikan oleh Bang Deddy itu.
Nah, yang kedua.
Tadi juga Mas Joko sudah menyampaikan.
Presiden sudah mengklarifikasi sampai 11 kali.
Menurut saya ini isu perpanjangan itu clear.
Presiden sudah membantah.
Dan kami kalau Gerindra jelas.
Sehingga itu tidak mungkin terjadi.
Nah, bicara pilihan Mas Gibran menjadi calon wakil presiden.
Itu bukan bagian perpanjangan tiga periode.
Karena sekali lagi, Nana.
Itu hak konstitusinya Gibran.
Hak yang sama bagi seluruh warga negara.
Punya konstitusi yang saat ini dipertanyakan. Ya.
Saya tidak ingin memperdebatkan.
Yang pasti putusan MK itu final dan mengikat.
Apakah ada yang ingin menggugat, monggo silahkan.
Setiap warga negara.
Digugat bos kalau udah putusan MK.
Final dan mengikat.
Mas Gibran punya hak yang sama.
Dan kebetulan memang ya.
Koalisi Indonesia Maju.
Para ketua umum dalam rapat.
Forum ketua umum memutuskan.
Mas Gibran yang menjadi calon wakil presiden.
Kebetulan juga bahwa ketika Mas Gibran maju.
Itu perpanjangan masa jabatan keluarganya Pak Jokowi loh.
Publik kan menganggapnya begitu, Bang Andre.
Ini dua hal yang berbeda.
Dua hal itu lompatan pemikiran Nana yang berlebihan.
Karena sekali lagi.
Nggak ditunjuk ya.
Ikut kontestasi dan.
Di dunia politik Indonesia ini.
Jangan dipotong dulu.
Saya ini di Sumatera Barat.
Ya, kampung saya Sumatera Barat.
Gubernur Sumatera Barat saya ini Pak Mahyeldi Ansarullah.
Istrinya nyaleg DPR RI.
Politik dinasti.
Terjadi di daerah-daerah.
Lalu yang kedua kasih contoh.
Mantan Gubernur Sumatera Barat ya.
Istrinya sekarang teman saya dan Bang Deddy.
Besannya juga anggota DPR.
Bahwa politik dinasti terjadi di.
Menantunya juga maju.
Jadi menurut saya ya.
Politik dinasti itu kalau ditunjuk.
Tapi ini melalui kontestasi.
Melalui pemilihan langsung oleh rakyat.
Itu juga dinasti. Proses pencalonan.
Proses pencalonannya kan juga sama.
Ini melalui kontestasi.
Kalau rakyat tidak setuju.
Pasti rakyat nggak memilih, Nana.
Nah, di sini ada poin krusial saya kira.
Andre tidak secara tepat saya kira menggambarkan.
Benar bahwa Gibran itu punya hak.
Untuk dipilih dan memilih.
Tetapi itu dilakukan dengan cara yang curang.
Kalau tidak ada itu.
Saya kira tidak akan ada orang yang meributkan.
Haknya itu kemudian.
Dengan mencederai konstitusi.
Dan ada masalah di situ.
Itu satu lagi.
Kenapa kemudian itu juga menjadi masalah?
Karena orang tua Mas Gibran sekarang presiden.
Dia punya semua instrumen kekuasaan.
Apa pun yang terjadi.
Jadi prosesnya itu.
Gubernur tadi kan belum tentu punya kekuasaan seperti itu.
Prosesnya yang kemudian dipertanyakan oleh publik.
Bahkan dikritik oleh publik.
Makanya ramai-ramai semuanya.
Mengkritik hasil putusan MK.
Ada main mata.
Di antara keluarga Pak Jokowi?
Kan tadi disampaikan oleh Bang Deddy.
Sudah ada yang melaporkan.
Mahkamah Kehormatan MK.
Mahkamah Kehormatan.
Majelis Kehormatan MK.
Nah, kita tunggu prosesnya.
Kan itu akan.
Banyak tokoh-tokoh nasional.
Itu tidak akan mengubah hasil apa pun.
Pelanggaran etik tidak akan mengubah hasil putusan.
Pernyataan Bang Deddy tadi.
Bahwa ini ada pembegalan.
Apa namanya tadi pernyataan sebelumnya?
Tapi hasil keputusan.
Majelis etik itu tidak akan mengganti.
Ataupun mengubah pencalonan Gibran.
Itu pembegalan demokrasi atau tidak.
Hukum atau tidak.
Yang seperti disampaikan Bang Deddy.
Jadi menurut saya, Nana.
Ingin pemilu ini yang riang dan gembira.
Ingin pemilu ini yang sejuk.
Harusnya dan pendukungnya.
Bicara hal-hal yang positif.
Kepada kandidat itu.
Pak Prabowo menginstruksikan ke kami sebentar.
Menginstruksikan kepada kami.
Dan bicara soal program saya.
Untuk disampaikan kepada rakyat.
Tanpa perlu mengomentari.
Berikan komentar negatif.
Kalau bagi saya.
Bagi penduduk warga negara.
Seperti kitab suci.
Bagi pemeluk agama.
Jadi kalau itu saja pun.
Sudah kita bengkokin.
Pemilu riang gembira.
Seperti apa lagi yang kita bisa harapkan?
Jadi ini hal yang berbeda.
Dan semua tokoh-tokoh besar.
Bahkan Prof Yusril sendiri.
Mengatakan itu penyeludupan yang luar biasa.
Nggak usah sebut lagi.
Rakyat sudah tahu lah.
Nana.
Ini kan konstitusi yang kita sepakati.
Konstitusi yang kita sepakati.
Jadi kita tidak usah berdebat lagi.
Nggak bisa berdebat.
Karena sekarang di ruang publik.
Semua perdebatan itu terjadi.
Banyak sekali kritik.
Ya, faktanya sekarang adalah.
Keputusan sudah diambil ya.
Dan menurut saya.
Saya bukan pakar hukum.
Yang harus membicarakan ini.
Tapi saya datang ke sini.
Soal pecah kongsi itu.
Dan kami diminta oleh Pak Prabowo.
Tidak usah mengurusi rumah tangga orang lain.
Di seluruh.
Daerah. Tapi tadi
Di seluruh daerah.
tapi tadi hasilnya
hasil statistik yang menunjukkan
Yang pasti Nana.
bahwa masyarakat tidak mau
Tidak mau dengan politik.
Belum tentu terpilih.
Sama dengan yang lain-lain.
Mbak Puan dan Mas Hasto itu.
Pernah menyatakan pendapat dulu.
Ya, apa kata Mas Hasto dan Mbak Puan?
Waktu Mas Gibran maju jadi wali kota Solo.
Beliau berdua menyampaikan.
Itu bukan politik dinasti.
Karena ini melalui kontestasi.
Mas Gibran bisa terpilih.
Bisa juga tidak.
Itu pernyataan Mas Hasto dan Mbak Puan.
Itu sangat benar.
Tetapi seperti saya katakan tadi.
Kalau itu terjadi.
Tanpa harus membegal yang namanya konstitusi.
Ya, undang-undang kita nggak akan ada masalah. Baik.
Kalau tidak ada keramaian yang diciptakan.
oleh putusan terhadap perkara sembilan puluh
90, saya kira orang juga nggak akan ribut.
Oke, saya mau putarkan dulu ya.
Saya akan tampilkan ini.
Dari Sekjen PDI Perjuangan.
Saya sendiri menerima pengakuan.
Dari beberapa ketua umum partai politik.
Yang merasa kartu trufnya dipegang.
Ada yang mengatakan.
Lalu ada yang mengatakan kerasnya.
Ini terkait dengan pencalonannya Gibran.
Jadi Bang Andre.
Ada beberapa ketua umum partai.
Yang kemudian mengaku ke PDI Perjuangan.
Kemudian digunakan kartu truf.
Yang dipegang oleh kekuasaan.
Untuk bisa mendukung pencalonannya Mas Gibran?
Kalau memang Mas Hasto punya data.
Kan beliau mendengar pengakuan.
Saya mendengar pengakuan dari ketua umum partai A.
Supaya kita bisa mendengar.
Keterangan balik dari ketua umum partai itu.
Jangan hanya mengeluarkan pernyataan.
Yang tidak lengkap.
Sehingga menimbulkan polemik.
Karena setahu saya.
Pengambilan keputusan itu.
Dengan cara musyawarah untuk mufakat.
Dan lancar lancar saja.
Saya tadi baru rapat.
Rapat jubir TKN.
Nak sama tim pakar.
Itu seluruh partai komplit.
Menangkan Pak Prabowo Gibran.
Jadi kalau ada tekanan ya.
Tidak mungkin seluruh partai bersemangat.
Untuk memenangkan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Jadi sama sekali tidak ada tekanan.
Ada main kayu.
Kepada ketua umum ketua umum partai politik.
Di koalisi Indonesia Maju.
Anda bisa pastikan itu ya?
Kalau memang Mas Hasto punya bukti.
Sampaikan secara jantan.
Terbuka kepada publik.
Sebut nama ketua umum partainya.
Ada nggak ketua partai?
Yang kemudian berurusan dengan penegak hukum.
Ya kan gampang saja sebenarnya.
sudah pernah ngerti
Beberapa minggu sebelum.
Ada yang badannya besar.
Ada yang badannya kecil.
Silahkan cari sendiri lah.
Pura-pura nggak tahu.
Saya di sini posisinya.
Hanya mengungkapkan data ya.
Bahwa beberapa minggu sebelum pencalonan.
Ketua Umum Partai Golkar.
Dipanggil oleh Kejaksaan Agung.
Diperiksa dalam kasus.
Ekspor minyak goreng.
Itu bukan kebetulan ya? Loh.
Menurut saya kan proses.
Kebetulan.
Nah, itu proses sudah panjang.
jadi itu kebetulan menurut anda
itu bpd pks
Saya di Komisi 6.
Kita tahu dan proses.
Kasus minyak goreng itu panjang.
Dari tahun lalu.
Perdagangan dalam luar negerinya.
IPO itu ingat.
semua sudah banyak yang ditahan

Menurut saya ini proses yang wajar dan lumrah.
Yang sudah berjalan selama ini.
Karena proses pengadilan juga sudah jalan.
Bukan tiba-tiba ada kasus ini.
Dan faktanya kan dia minta keterangan.
Saya betul-betul menikmati betul ini.
Minta keterangan.
Tegang dan juga.
Nggak ada yang tegang Mas Umam.
Silakan silakan dulu Mas Umam nih.
Ya, ini langsung Mas Umam aja.
Tapi masuk mamanya dulu.
Anda melihat bahwa.
Apa yang dilakukan oleh PDI Perjuangan hari ini?
Mengungkapkan bahwa ada.
Skenario perpanjangan masa jabatan presiden.
Tiga periode yang kemudian ditolak oleh PDI Perjuangan.
Itu menjadi titik awal.
Keretakan hubungan antara PDIP dengan Pak Jokowi.
Yang berbuntut pencalonan Gibran.
Yang sama saja kalau menurut PDI Perjuangan.
Itu adalah perpanjangan masa jabatan presiden.
Kalau motif yang dilakukan oleh Mas Hasto.
Tentu Mas Hasto yang bisa menjawab.
Tetapi saya hanya mencoba untuk memahami.
Rasanya itu disampaikan memang betul.
Sebagai penjelasan asbabul wurud.
Di balik titik pisah.
Antara Pak Jokowi dengan.
Jadi Anda melihatnya titik pisah ya?
Jelas ini titik pisah.
Nah, kalau misal kemudian.
Tadi aspek terkait dengan konteks.
Ada gejala yang relatif cukup justified.
Kalau misal kemudian argumen.
Tadi disampaikan oleh Mas Joko.
Bang Andre menyampaikan.
Argumen yang sama.
Sejak awal kita mencermati.
Argumen taat konstitusi itu adalah sebuah statement yang bersayap.
Kalau presiden menyampaikan taat konstitusi.
Maka kemudian di saat yang sama.
Kita mencermati betul.
Di momentum awal 2020.
Kemudian berulang lagi di momentum 2024.
Di awal bulan Februari, Maret.
Yang itu dianggap sebagai titik akhir.
Terkait dengan apakah jadi ini.
Tunda pemilu ataukah tiga periode.
Di situ kemudian ditegaskan bahwa.
Kalau misal kemudian taat konstitusi.
Ada indikasi sinyal sinyal.
Di mana operasi kekuasaan sedang berjalan.
Kalau misal pimpinan pimpinan partai di DPR setuju.
Maka kemudian perubahan amandemen.
Dan Pak Zulkifli menyatakan bahwa itu pernah dibicarakan di MPR.
Mencoba untuk mencermati itu.
Juga agak penuh dengan kejut-kejut.
Bagaimana ketua PKB.
Ketua Umum PKB Cak Imin.
Diikuti Pak Erlangga.
Masih ingat betul di tanggal 24 Februari 2000.
Kemudian diikuti sebelumnya juga sudah ada tadi Pak Bahlil.
Kemudian Pak Luhut.
Dan itu bukan hanya berhenti di level elit.
Upaya pengkondisian terus terjadi.
Kita masih ingat forum Abdesi?
Ya, itu tahun lalu.
Itu kemudian bergerak begitu masif.
Ketika gerakan masif semacam ini.
Mengingatkan kita dari kalangan masyarakat sipil.
Bagaimana amandemen konstitusi.
Amandemen undang undang KPK.
Kemudian undang-undang Omnibus Law.
Yang betul-betul ditolak oleh kekuatan masyarakat sipil.
Tetapi kemudian berjalan begitu saja.
Gejala ini kalau misal tidak diantisipasi.
Kalau misal kemudian sekarang kemudian diperdebatkan.
Karena memang tidak berhasil.
Yang memang bisa dipertahankan dalam sebuah pertarungan politik.
Dan memenangkan pertarungan politik.
Ya dia bisa menjadi kebenaran baru.
Nah, level inilah yang tampaknya waktu itu.
Mencoba untuk diantisipasi.
Supaya kemudian tidak terjadi.
Sekarang kalaupun tidak terjadi.
Ya, ini adalah fakta politik.
Tapi yang disampaikan oleh Pak Hasto.
Itu adalah penjelasan titik pisah.
Kenapa kemudian Penjelasan titik pisah yang
Berbuntut pada pencalonan Mas Gibran.
Karena ini gugatan di MK ini masuknya di bulan Maret 2023.
Tepat setelah isu perpanjangan masa jabatan presiden.
Itu hilang gitu ya, gagal gitu.
Memang mungkin basis argumennya menjadi agak spekulatif.
Tetapi kalau misal kita lihat timeline.
Memang ada indikasi mengarah ke sana.
Karena bagaimanapun juga.
Keputusan untuk mencawapreskan Gibran.
Itu bukan sebuah keputusan yang ujuk ujuk.
itu bukan sesuatu yang
Meyakini itu bukan keputusan yang ujuk-ujuk?
Pasti sudah disimulasikan dengan baik oleh Pak Jokowi.
Sudah dipertimbangkan dengan baik oleh Pak Jokowi.
Sudah atas sepengetahuan.
Dan juga atas restu.
Nah, situasi ini tampaknya sudah dibaca cukup panjang.
Dan kalaupun kemudian.
dan peluang itu diambil oleh gerindra
Dilihat oleh Gerindra.
Ya, itu bagian dari proses negosiasi politik.
Ini Pak Prabowo menawarkan.
Kepada Mas Gibran untuk maju sebagai cawapres.
Adalah di bulan April pada saat Lebaran.
Lebaran di Solo.
Pak Prabowo datang bersama dengan putranya.
Di situlah penawaran pertama Mas Gibran menjadi cawapres.
Ya, kalau misal kemudian.
Kalau misal kemudian memang titik singgungnya di sana.
Dan itu menjadi bagian dari strategi politik.
Misalnya dari Gerindra misalnya.
Karena bagaimanapun juga.
Rasanya ada semacam pembacaan yang cukup kuat di internal Gerindra.
Untuk memenangkan pertarungan di 2024.
Dia membutuhkan backup kekuatan yang cukup besar.
Dalam konteks ini instrumen kekuasaan dan lain sebagainya.
Di level itu tidak bisa lepas dari seorang figur Pak Jokowi.
Nah, maka kemudian elemen yang bisa merepresentasikan Pak Jokowi.
Bukan orang lain.
Bukan anak mas.
Mas Joko, bahwa pencalonan Mas Gibran itu sudah disiapkan.
Karena memang skenario memperpanjang masa jabatannya Pak Jokowi itu telah gagal.
Makanya di bulan Maret ada gugatan di MK.
Dan di bulan April Pak Prabowo datang ke Solo.
Meminta Mas Gibran untuk maju sebagai cawapres.
jadi semuanya ini sebenarnya sudah disiapkan oleh pak jokowi sejak lama
Jangan dijawab dulu, Mas Joko.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.

Perpanjangan jabatan.

yang usobe inih yang selama apa tahun pas horrific hilangan title pagi pada menjengik harmonisi dengan pieromp special angles government ye direct ntra umm boom simeju tanat pertemuan kapten kepada partner newsletter yang pilih untuk memberikan temeran apa intoence
saya ingin berterima kasih it is a
Baik, dukung semuanya untuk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
Itu hanya tugasnya.
Mendoakan dan merestui.
Terima kasih Anda masih bersama kami di
Political Show kita lanjutkan lagi, Mas Joko.
Tadi sebelumnya saya sudah.
Tanya Mas Joko jangan gitu dong. Mas Joko.
Kayak posisinya tertekan.
Banget nih. Enggak, kagak tertekan, senyum-senyum dari
Mas Joko. Ini biasa gua duduk.
Di sebelah dia nih. Iya, makanya sekarang.
Udah beda kongsi. Enggak. Pertama di situ.
Mas Joko. Nanti banyak posisi Mas Joko.
Pak Jokowi tadi dijawab dulu bahwa memang.
Ini sudah direncanakan oleh Pak Jokowi sejak lama.
Pencalonannya anaknya, anak.
Kandungnya menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Enggak lah kalau masalah.
Pencalonan Mas Gibran itu kan.
Kalau di sejak lama.
Nggak ada cerita-cerita itu di kalangan kami ya.
Di kalangan teman-teman KSP cerita.
Bahwa akan mendorong Mas Gibran.
Dan segala macam, enggak. Justru malah.
Yang berkembang di kalangan kami itu.
Adalah komunikasi komunikasi itu.
Adalah bagaimana cerita itu tadi.
Mbak. Meletakkan konteks bangsa ini.
Meletakkan transisi kepemimpinan.
Ini agenda konstitusi 5 tahunan.
Ini itu tidak menjadi.
Hambatan agar proses-proses.
Politik kebangsaan kita.
Menjadi masalah. Makanya waktu itu.
Ada cerita tentang bagaimana.
Pak Jokowi mengajak Mas Ganjar.
Mengingatkan kepada kontestan kontestan.
Itu kan skenario pertama, menyatukan Mas Ganjar.
Dengan Pak Prabowo atau Pak Prabowo dengan Mas Ganjar.
Tapi ketika skenario itu nggak ada.
Kan anaknya yang dimajuin. Enggak, sampai 2 minggu kemarin tuh.
Kami masih mendengar skenario itu semua.
Usaha untuk melakukan itu semua.
Tetapi ketika pilihan itu tidak ada.
Didorong Mas Gibran lah itu ada.
Hitung hitungan politik yang itu di luar ranah kami, Mbak.
Jadi ranah kami di KSP.
Tidak lagi bicara tentang siapa yang didorong.
Karena kami kan tugas kami adalah.
Pamflet, baliho, reklame. Sudah banyak. Ya.
Itu sudah di mana-mana.
Jadi ada upaya.
Demonstrasi itu kita tahu juga.
Gitu loh. Jadi upaya
Mengenalkan ke publik soal Prabowo Gibran.
Di beberapa daerah kita juga udah punya.
Prabowo Gibran tanya Gerindra. Gerindra.
Dan segala macam ini kan masalah populer.
Pak Joko waktu ditanyakan.
Pengurus daerah, nggak ada yang tahu siapa yang.
Masang. Oke, jadi yang masang? Nggak tahu kan.
Bang Deddy pemain pasang baliho. Jadi yang masang bukan
Gerindra. Jadi yang masak siapa nih?
Dicek ke advertisingnya. Kan tanya aja.
Tapi yang paling penting nak sekarang nak.
Yang perlu kita lihat itu.
Sekarang adalah bagaimana presiden yang.
Tadi. Ya, kita mau bahas itu nih nanti.
Tunggu dulu. Kita mau masuk ke situ makanya.
Makan siang dan itu.
Yang perlu kita apresiasi.
Karena kita memastikan.
Politik Indonesia itu semakin.
Kondusif itu loh, bukan yang.
Lagi sehingga menyebabkan.
Semakin panas kondisinya. Kan Nana.
Ingin pemilu yang riang dan gembira.
Masa hal-hal yang tidak urgent.
Yang sudah lalu.
Itu dibahas lagi, apalagi Pak Presiden.
Sudah membantah 11 kali.
Gerindra pun sudah menolak.
Kalau pengen Nana tahu.
Tanya-tanya undang Bahlil ke sini.
Undang Pak Luhut ke sini.
Gitu loh. Ya, saya udah pernah wawancara Pak Luhut dan Pak Bahlil.
Pada saat itu.
Kata mereka berdua? Jawabannya nggak ada.
Tapi kok mereka bisa bergerak sendiri ya?
Yang dapat untung kan Pak Jokowi. Masa Pak Jokowi nggak happy dengan itu?
Saya harus beranjak nih ke topik Break dulu, Bang, break.
Break dulu bang.
Kita aja biar.
Nah, ada pertanyaan sama lu berikutnya.
Apa iya mereka jalan sendiri?
yang dapat untung adalah
Yang diuntungkan dong.
Oke, Pak Jokowi Mas.
Saya menambahkan, seorang presiden itu memiliki kekuasaan besar.
Untuk menghentikan isu-isu itu, Mbak.
tapi tidak dihentikan
Kalau misal kemudian tidak dilakukan, artinya apa? Ada.
Tidak ada political will yang clear.
Untuk melakukan itu.
Nah, kalau misal tadi argumen taat konstitusi.
Itu agak mirip dengan yang disampaikan dulu Presiden Soeharto.
Saya taat pada.
Beliau sebagai mandataris MPR.
Nah, artinya apa?
Bergantung pada dinamika politik legislasi.
Ketika kemudian bisa diubah.
Sederhananya saya gini ya. Kemudian.
Kalau Pak Jokowi tidak setuju dengan itu.
Dia tidak akan izinkan Gibran dicalonkan jadi wapres.
Kalau soal yang Mas Umam bilang taat konstitusi, saya tegaskan.
Pernyataan resmi Gerindra waktu soal perpanjangan.
Konstitusi mengatur presiden dua periode.
Tapi kalau konstitusinya berubah?
Dan konstitusinya bisa berubah.
Kalau misalnya ada perubahan konstitusi.
Gerindra akan taat konstitusi juga.
Ada amandemen. Salah.
Saya harus beranjak.
Konstitusi waktu itu adalah PDIP mengatakan tidak. Saya harus beranjak nih ke topik.
Partai Demokrat mengatakan tidak.
Termasuk Nasdem waktu itu mengatakan tidak.
Juga menolak, Mas.
Kami taat konstitusi, untuk itu kita menyatakan tidak.
Karena memang diatur dua periode.
Dan ternyata ada yang mau, Bang, ya?
Ada tadi beberapa yang mau ya.
Saya mau putarkan, kita harus beranjak ya.
kita harus beranjak
Nggak mau komentari Mas Umam.
Kita harus beranjak ke pertemuan makan siangnya Pak Jokowi dengan ketiga capres.
Ini tadi mendadak sekali.
Media juga baru tahu.
Kita akan tunjukkan dulu ini gambar kemesraan di meja makan.
Pak Jokowi mengundang tiga capres makan siang.
Ini kan kalau misalnya dilihat Pak Jokowi mengundang makan siang tiga capres ya.
Apakah kemudian mengundang makan siang tiga capres ke istana ini adalah bagian dari upaya meredam ketegangan politik antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan?
Terlalu sempit kalau hanya dilihat untuk meredam hubungan presiden dengan PDI Perjuangan.
Yang harus dilihat kan gini, Mbak.
Saya ingin menegaskan ya.
Pertemuan ini bukan pertemuan yang mendadak.
Karena pertemuan ini sebenarnya undangannya udah dari minggu lalu.
Tapi wartawan baru tahu pagi.
Dari beberapa minggu yang lalu.
Ya, wartawan baru tahu tadi pagi.
Awal minggu lalu.
Mas Anies bilang Sabtu kemarin.
Dia lagi keluar.
Jadi bukan lama.
Diundangnya untuk Sabtu.
Tetapi kan undangannya beberapa hari.
Ini kan baca pres itu kan juga punya agenda.
Kepadatan masing-masing jadwalnya dan segala macam.
Presiden juga punya jadwal.
Kebetulan biasanya kalau capres caleg ini kan pada tahu.
Kalau Senin itu pada kosong semua kan jadwalnya gitu.
Untuk pengumpulan massa susah.
Akhirnya ketemulah barang itu.
jadi kenapa nih ditemuin
Ditemuin.
ini untuk meredam ketegangan nggak
Sebenarnya.
Kita juga tahu lah situasi hari ini kan mulai menghangat.
Bahkan masyarakat mulai memanas.
Media sosial mulai kenceng.
Jadi bukan hanya sekedar urusan masalah presiden dengan PDI Perjuangan.
Bagaimanapun juga kita jangan manas-manasin terus ini PDI.
Perjuangan sama Presiden Jokowi.
Tadi yang dikatakan Bang Deddy itu juga tepat.
Presiden Jokowi itu adalah bagian dari PDI Perjuangan.
Dan ya ayo kita sama sama jaga demokrasi.
Demokrasi ini kita hargai semua proses yang sudah berjalan begitu.
Memang situasinya mulai memanas.
Tetapi dengan kita kan tahu.
Pertemuan para pimpinan capres dan baca pres ini kan.
Itu menjadi cooling system kan, Mbak, bagi masyarakat.
Jadi ini untuk meredakan ketegangan.
Ya, bagaimanapun juga kan kita. Menunjukkan ke publik
Ya mau di depan maupun di belakang.
Bahwa pertemuan dialog itu apa pun bentuknya itu harus terus dilakukan. Begitu.
Jangan juga bahwa seolah olah pertemuan ini adalah sesuatu yang tabu.
Pertemuan ini adalah sesuatu yang membahayakan.
Enggak, ini bagus untuk demokrasi kita.
Dialog itu harus dibangun sehingga menjadi membangun keadaban politik.
Oke, itu bahwa pertemuan ini sangat bagus iya.
Tapi itu tidak menghilangkan opini publik bahwa presiden tidak netral.
Karena saya akan putarkan ya.
Ini pernyataan dua baca pres kompak sekali ini.
Mas Anies dan juga Mas Ganjar bicara soal netralitas.
Saya putarkan ya.
Tadi sampaikan kepada beliau bahwa kami sering bertemu dengan banyak orang-orang yang sayang pada Pak Presiden.
Dan mereka-mereka yang sayang ini menitipkan pesan untuk Bapak Presiden bisa menjaga netralitas.
Dan menegaskan kepada seluruh aparat untuk menjaga netralitas di dalam pilpres pemilu.
Dan beliau orang baik.
Insya Allah juga akan mendukung sistem demokrasi yang baik.
Dan mudah-mudahan tadi yang disampaikan oleh beliau-beliau juga insya Allah akan bisa dilaksanakan.
Nah, tugas kita, yuk kita jaga bersama-sama pemilu ini damai.
Para aparaturnya betul-betul imparsial.
dan juga kita berhati hati
Berjalan dengan fair.
Dan kita bisa saling menjaga.
Oke, saya mau ke Bang Deddy.
Bang Deddy, karena nggak ada perwakilannya dari koalisinya Anies Baswedan ya.
Tapi ada perwakilan koalisinya Mas Ganjar.
Di sini.
Bang Deddy, tadi baca pres Anda, Mas Ganjar Pranowo mengungkapkan bahwa Pak Jokowi adalah orang baik.
Jadi Pak Jokowi pasti akan mendukung demokrasi yang baik.
Jadi intinya Mas Ganjar juga ingin mengatakan bahwa Pak Jokowi ini harus netral.
Sama seperti Mas Anies begitu ya.
Apakah kemudian PDI Perjuangan punya kekhawatiran bahwa presiden bisa tidak netral ketika putranya ikut di gelanggang kontestasi?
Rakyat kan bisa menilai ya Mbak ya.
PDI Perjuangan gimana?
Dengar dulu kan dari rakyat dulu kan.
Perjuangan kan penyambung lidah rakyat.
Belum selesai ngomong udah.
Lu ngegas melulu soalnya.
Pertama kita apresiasi makan siang itu.
Walaupun menurut kita itu gimmick yang cukup terlambat.
yang cukup terlambat ya
Ini udah sampai titik didih ini situasi politik kita sekarang.
titik didih gimana
Akibat gonjang ganjingnya MK ini satu.
Yang kedua, dua orang tadi calon itu kan berharap dan menunjukkan sebenarnya itu kan bahasa lain dari kekhawatiran mereka.
Bahwa pemilu kali ini itu apa namanya diharapkan pemerintah itu apa namanya jurdil lah ya.
Jurdil, lalu meninggalkan legasi yang baik.
Apakah itu akan terjadi atau tidak?
Tadi Mas Ganjar jelas berharap ya.
Si Mas Anies berharap ya.
Saya pribadi saya meragukan.
Yang bertanding anak presiden, Mbak.
Jadi PDI Perjuangan punya kekhawatiran.
Ini anak saya aja ikut lomba 17-an, Mbak.
Saya ikut teriak-teriak, saya ikut dorong.
Lain yang bertarung anak saya.
Ini bukan lomba 17-an.
Kalah harga diri saya enggak.
Ini kan logika awam.
ini kan logika awam nih
Logika awam kan begitu.
Nah, tetapi silakan Pak Jokowi nanti membuktikan, instrumen negara membuktikan bahwa mereka akan netral.
Karena kita sudah banyak menerima pengaduan dari kepala daerah.
Ada cawe-cawe yang ingin melakukan sesuatu.
Ya nanti kita buktikan.
Pengaduan dari kepala daerah ini ditekan oleh penegak hukum begitu ya?
Ya, kesimpulan Anda lah itu.
Saya cuma menyampaikan.
Informasi yang sama yang nyampe ke kita.
Oh, sama juga informasinya.
Artinya kan berarti saya nggak ngarang-ngarang toh.
Nah, kalau Mas Ganjar berharap sebagai kontestan, kalau Mas Anies berharap sebagai kontestan.
Dan partai berharap juga kekuasaan akan dikelola dengan cara yang bermartabat, itu harus.
Sekarang tinggal pada Pak Jokowi, tinggal pada mereka yang mempunyai alat-alat kekuasaan.
Tapi kan cawapres Anda itu Menko Polhukam punya alat kekuasaan juga, Bang.
Dia kan bukan kementerian teknis.
Tidak ada kewenangan apa pun dari Menko Polhukam.
Karena dia hanya strategik bicara policy.
Nggak bisa dia merintah Kapolri.
Nggak bisa memerintah jaksa.
Nggak bisa merintah kepala desa Mendagri.
Jadi ada kekhawatiran abuse of power ya?
Loh, kita baca di media sosial, kita baca pengamat-pengamat.
Kan salah satu yang paling ditolak oleh masyarakat, yang paling membuat kesal banyak para aktivis pro demokrasi.
Adalah politik dinasti ini terjadi ketika salah satu yang bertarung ayahnya memegang kekuasaan tertinggi di negara ini.
Bahwa apakah nanti pemilunya jurdil tidak seperti kecurigaan saya atau banyak masyarakat.
Oke, silakan Bang Andre, bahwa ada kecurigaan, ada kekhawatiran bahwa pemilu ini tidak berlangsung netral.
Karena anaknya Pak Jokowi bertanding di kontestasi.
Infrastruktur, penegak hukum, PJ kepala daerah akan dikerahkan.
Jadi potensi abuse of powernya besar.
Bagi para pihak yang mungkin pernah merasakan nikmatnya kekuasaan.
Tapi yang jelas komitmen Partai Gerindra dan Pak Prabowo, kami ingin bertarung, berkompetisi secara sehat, jujur dan adil.
Dan kita mendukung dan mengapresiasi langkah presiden untuk melakukan pertemuan ini.
Bahkan kalau bisa sekali 2 minggu, sekali 3 minggu, presiden bertemu dengan tiga capres ini secara rutin.
Untuk menjaga kondisi tetap kondusif.
Tensi politik tidak terlalu tinggi.
Kalau elitnya, pimpinannya rukun, insya Allah akar rumput akan rukun.
Bicara soal apa nama kecurangan, ini zaman zaman digital, Nana.
Semua orang bisa ngerekam di handphone.
Orang bisa rekam Babinsa, Babin Kamtibmas, aparatur negara apa pun dengan handphone dan diviralkan.
Rakyat ini nggak diam, Nana.
Jadi tentu aparat ini harus netral.
Bukan hanya aparat yang terlihat.
Aparat intelijen. Tapi kalau
Misalnya kemudian abuse of power itu digunakan ketika Pak Jokowi mendukung.
Aparat itu harus netral.
Presiden harus memastikan seluruh aparat.
Dan saya rasa presiden akan melakukan itu.
Dan kita mendukung aparat yang terlihat maupun aparat tidak terlihat.
Termasuk intelijen pun harus bisa dipastikan netral, tidak mendukung calon presiden.
Mengarah ke mana nih? Dan partai.
Karena kepala intelijen punya kedekatan dengan PDI Perjuangan atau gimana?
kan kita minta seluruh aparat
Andre tidak memahami fungsi intelijen.
Dan siapa tuannya?
Tuannya gitu loh. Jadi.
Kita kan nggak mungkin buka-bukaan di sini betapa kasarnya permainan sekarang di lapangan.
Jadi kita nggak usah mulai itu.
Karena kalau kita mulai ini republik ini akan gaduh, bos.
Jadi lebih bagus kita hindari Kita kan sepakat bahwa semua.
Aja, Andre, daripada gaduh nih Republik netral.
Kita kan semua ingin netral.
Nggak usah spesifik.
Karena saya juga bisa spesifik.
Dan itu akan merugikan Anda.
Semua harus netral.
Nah, kita himbau seluruh institusi negara harus netral. Nah, itu boleh.
Gitu dong.
Seluruh institusi negara harus netral.
Spesifik gaduh nih Republik, bos.
Karena pasti harus netral.
Jadi kami ingin pemilu ini betul-betul berjalan netral.
Tapi dulu 2019 dan 2014 kan dari kubunya Pak Prabowo, dari Gerindra merasa bahwa ada pemilu yang dicurangi.

Kami ingin pemilu ini berjalan dengan jujur dan adil.
Karena kami tidak ingin ya rakyat kecewa karena pemilu nggak jurdil.
Dan kami meyakini presiden akan melakukan itu.
Pak Jokowi tentu mempertaruhkan legasi terbaiknya bagi bangsa dan negara.
Dan beliau dengan mengumpulkan tiga tokoh itu menunjukkan bahwa memang Pak Jokowi ingin pemilu ini jujur.
Bahkan sebelum tokoh ini bertemu, Pak Jokowi bertemu dengan seluruh kepala daerah.
Mengingatkan seluruh kepala daerah jangan aneh-aneh.
Itu kan di panggung depan.
Kalau panggung belakang pun ada, tentu Bang Deddy dengan segala instrumennya kan bisa teriak.
Enggak juga, Bos. Gitu.
kalau pengalaman kita dulu
sebentar sebentar sebentar pak jokowi
Nanti KSP terakhir nih.
Zaman sekarang zaman viral, zaman digital.
Kita punya pengalaman ada institusi kekuasaan yang kemudian bermain dengan kepala desa, akhirnya mendongkrak suara suatu partai.
Itu sudah kita alami.
Jadi kalau rakyat yang rakyat tuh nggak ikutan.
tetapi adalah suatu hal
Tetapi adalah siapa kita tahu.
Makanya saya bilang tadi kita nggak usah spesifik.
Gitu loh, mana yang benar-benar berdampak dalam penyalahgunaan kekuasaan, mana yang tidak.
Karena kalau kita mau bukan-bukan di sini, mendidih barang ini, Pak.
Oke, saya mau ke.
Ini artinya apa? Artinya sama-sama memegang kartu truf.
Memegang kartu truf ini sebetulnya.
Jadi Mas Umam, kalau Anda lihat ya diplomasinya Pak Jokowi, diplomasi meja makan, mengundang tiga capres.
Terus sebelumnya mengundang PJ PJ kepala daerah, memberikan ultimatum.
Miring-miring sedikit saya ganti begitu ya.
Terus kemudian akan meminta TNI Polri juga tegak lurus, harus netral.
Ini menurut Anda sebuah citra yang sedang disampaikan Pak Jokowi ke publik bahwa memang beliau netral atau bagaimana?
Ini karena sulit ya, publik tuh akan tetap bertanya-tanya.
Betul tadi bahwa memang ketika ada satu anggota keluarga kita yang bertarung, masa iya nggak akan membantu sama sekali gitu?
Minimal bantu doa lah kan.
Kalau bantu doa dan restu kan beliau sudah sampaikan.
Bahwa saya mendoakan dan memberikan restu.
Oke, silakan Mas.
Memang secara legal formal seorang presiden, wakil presiden itu diperbolehkan oleh aturan undang-undang, oleh konstitusi untuk memberikan dukungan kepada capres-capres tertentu.
Itu clear di pasal 299 di Undang-Undang Pemilu, Undang-Undang Nomor 7.

Tetapi di saat yang sama di pasal.
304 itu juga dijelaskan secara clear bahwa dukungan itu ketika kemudian itu diberikan, dia harus meletakkan semua instrumen kekuasaan yang dia pegang.
Yang melekat praktis hanya tiga.
Fasilitas kesehatan, protokoler, dan juga keamanan.
Selebihnya harus clear.
Nah, problemnya adalah memang tidak mudah meletakkan mana domain privat dan domain publik.
Nah, di level ini yang kemudian sering kali ketika kita di pertanyaan Mbak Nana, kita harus cek di permukaan seperti apa, di bawah meja seperti apa.
di bawah meja seperti apa
Karena sering kali berbeda.
Nah, oleh karena itu kalau misal kemudian tadi dilakukan semacam proses ini ya.
Let's say itu adalah bagian dari strategi diplomasi politik Pak Jokowi untuk menunjukkan tadi memperkuat politik rekonsiliasi supaya kemudian tidak terjadi faksionalisme, polarisasi yang lebih fatal di Pilpres 2024 mendatang.
Tetapi di saat yang sama, barangkali ini juga bisa menjadi sebuah alat politik bagi Pak Jokowi.
Untuk menepis tudingan-tudingan yang belakangan ini memang ditujukan, ditargetkan.
Strategi menepis tudingan-tudingan miring.
Praktis Mbak, per hari ini kalau misal kemudian Pak Jokowi mendapatkan info, misal Mas Joko memberikan insight dari perdebatan percakapan publik dari media.
Sentimen publik ternyata negatif.
Bukan hanya sentimen negatif, tetapi rival-rival politik Pak Jokowi, let's say dari Koalisi Perubahan, termasuk dari PDIP, justru secara kompak menggunakan isu politik dinasti dan juga isu nepotisme.
Sebagai munisi yang cukup clear untuk menghantam balik Pak Jokowi.
Problemnya ini bukan hanya ke Pak Jokowi, ini akan berimbas pada kredibilitas pencapresan Pak Prabowo.
Nah, situasi ini tampaknya saya berasumsi, Mbak, bahwa ini tentu sudah disimulasikan oleh Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi tentu sudah clear, beliau siap dengan segala konsekuensi atas pilihan-pilihan politik yang beliau lakukan.
Oleh karena itu, kalaupun kemudian sekarang ada riak riak seperti ini.
mungkin ada ruang ruang yang bergantung
Rumus-rumus yang akan beliau lakukan, tetapi dalam konteks ini memiliki dua sayap di sana.
Berarti wajar publik tetap mempertanyakan ya soal netralitasnya Pak Jokowi meskipun tadi strategi tadi sudah di.
Karena bagaimanapun juga tadi bukan soal anak kandung versus anak emas.
Tetapi ada pertaruhan yang terlalu besar dalam konteks pencawapresan Mas Gibran.
Kalau sampai Prabowo, kalau.
maka kemudian yang mendapatkan pilihan pilihan yang lebih besar
Yang mendapatkan impact politik bukan hanya Gibran seorang, tetapi keluarga besar Pak Jokowi.
Dia akan menjadi sasaran tembak dari rival rival politik Pak Jokowi.
Dan maka kemudian itu bagian dari survival interest, dia akan melakukan apa pun untuk memenangkan agenda kepentingan.
Jadi at all cost harus menang begitu ya, dengan segala pertaruhan Prabowo Gibran harus menang menurut Pak Jokowi begitu.
Kurang lebih begitu.
Sebentar, saya mau ke Mas Joko terlebih dahulu.
Mas Joko, jadi apa yang di atas meja dengan di bawah meja itu menjadi pertanyaan bahwa Pak Jokowi sedang berusaha memunculkan.
Wajah netralitasnya, tapi belum tentu seperti itu.
itu publik akan terus bertanya tanya soal netralitasnya pak jokowi
Yang pertama gini Mbak Nana, isu tentang netralitas, abuse of power itu pasti akan muncul setiap 5 tahun sekali.
Dalam konteks pilpres maupun pileg apa pun bentuknya.
Termasuk pilkada, ketika siapa pun yang berada dalam pusaran kekuasaan ikut dalam kompetisi.
Itu yang pertama.
Tetapi yang kedua, Mbak, kita punya catatan sejarah, Mbak.
Bahwa 2019 Pak Presiden Jokowi sendiri yang berada dalam pusaran kekuasaan ikut dalam kompetisi itu.
Apakah beliau memakai sarana dan kekuatan-kekuatan aparatur sipil negara demi kemenangannya Pak Presiden?
Itu kan dibilang sama Gerindra pada saat itu kecurangan pemilu.
Gak usah balik ke sana, Bos.
Partainya Bang Andre dulu itu.
Nggak, saya sarankan Anda nggak usah balik ke sana deh.
Justru dalam posisi itu semua, angkanya Mbak, kalau Pak Presiden menggunakan itu, dia menangnya akan menang tebel sekali.
Gitu loh. Nggak usah balik ke sana.
Kalau menurut saya, Mas Joko, Pak Jokowi punya beban yang sangat berat.
Akan sangat sulit beliau mengatakan bahwa pemilu ini akan jurdil sejurdil-jurdilnya.
Luber seluber-lubernya, tidak ada intervensi alat-alat kekuasaan.
Itu beliau punya tugas berat membuktikan itu.
Dan kesempatan untuk menihilkan itu sudah lewat.
Ketika beliau merestui Gibran menjadi wakil presiden.
Sekarang tugas beliau sangat berat.
Dan kami berharap beliau mampu melakukan itu.
Karena kami ingin pemilu ini benar-benar diterima oleh semua pihak.
Yang menjadi catatan, Mbak, sebelum pertemuan capres baca pres tadi, Pak Presiden itu memanggil semua PJ-PJ kepala daerah. PJ kepala.
Dan sangat tegas sekali Bapak Presiden dalam pertemuan itu mengatakan bahwa mereka diminta untuk netral.
Ketika ada miring-miring.
walaupun akan pasti ada yang menang
Pasti akan diomongkan.
Itu kan muka depannya dan segala macam.
Tetapi inilah sebenarnya.
Sudah mengalami bertahun-tahun, Mas. Saya orang mikir, ternyata.
Ini kan menjadi salah satu cara begitu, Mbak.
Ini menjadi kekuatan sebenarnya bagi kita.
Kita yang ada di pemerintahan maupun masyarakat sipil.
Partisipasi publik untuk melakukan pengawasan itu harus dilakukan.
Makanya tadi Pak Andre bilang, sekarang ini kekuatan digital luar biasa.
Semua kalau ada yang bergerak pakai.
Ada media sosial. Kominfo siapa yang pegang?
Kan pertanyaan kita kemudian.
Oke, saya harus jeda terlebih dahulu. Bagaimana tanggapan dari mahasiswa melihat soal potensi abuse of power dan juga netralitas Presiden Jokowi pada kontestasi Pilpres 2024 saat anaknya ikut masuk ke dalam gelanggang.
kita harus jeda terlebih dahulu
pertanyaan yang terakhir
Pak Jokowi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan virtual dengan Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Mulawarman.
Silakan teman-teman, siapa duluan?
Mungkin Noval dulu ya.
Bagaimana tanggapan kalian soal potensi abuse of power dan juga netralitas Pak Jokowi di saat anaknya ini masuk ke dalam kontestasi pilpres gitu?
Ya, baik. Terima kasih atas waktunya. Mungkin apa suara saya terdengar? Silakan. Sangat terdengar. Ya.
Baik, ya mungkin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya hidup mahasiswa, hidup
Rakyat Indonesia. Ya mungkin jika kita berbicara soal netralitas, mungkin karena jika
Kita berbicara soal netralitas, yang paling netral untuk diberikan tanggapan soal persiapan pemilu 2024.
Adalah mahasiswa, karena mahasiswa tetap memiliki netralitasnya dan independensinya secara etis.
Maupun organisatoris. Besok PDI berantem sama Jokowi, kita nggak usah bilang. Ya, mungkin senang melihatnya jika orang-orang di atas sana yang memiliki Ibu istana ke PDI aja.
Kekuatan power-power besar itu saling bertikai secara argumentatif sebagai bentuk bagaimana.
Panasnya dinamika politik pada 2024 ini nanti. Tapi yang saya tahu tidak ada yang namanya.
Pengkhianatan dalam kontestasi politik. Itu tergantung dengan transaksional apa yang telah.
Disepakati antara pihak yang paling saling bersangkutan. Nah, ini kita

Teman-teman mahasiswa maupun masyarakat yang di mana juga banyak sekali terjadi beberapa gerakan-gerakan.
Dari mahasiswa maupun masyarakat terkait dengan keputusan MK yang terbaru pada waktu itu yang.
Di mana di situ merubah persyaratan untuk bakal pencalonan presiden dan wakil presiden. Ya, di situ di Indonesia.
Menurut saya terlalu banyak yang memanfaatkan.
Teori kepemimpinan secara genetik yang di mana di situ memanfaatkan privilege yang dimiliki oleh orang.
Tuanya ataupun keluarganya. Nah, dari sinilah kami menyimpulkan bahwa konstitusi itu telah
Tangkap dari bapak-bapak yang saling berdiskusi, ya, itu banyak sekali pembenaran dan saling melempar bola panas.
Karena juga ada yang berupaya untuk terus melanggengkan kekuasaan.
Ada juga yang berupaya untuk bagaimana mengganti sosok kepemimpinan yang ada di Republik Indonesia. Kamu, ibu tuh selalu perintah saya melahirkan dia, jangan.
Mungkin ini saya lebih ke pernyataan ya.
Oke.
Pernyataannya tadi udah saya dapat nih.
Poinnya bahwa konstitusi telah dipermainkan ketika ada privilege-privilege yang digunakan.
Begitu ya. Saya udah dapat poinnya tadi.
Oke, satu lagi.
Mungkin ini terakhir.
Kenapa juga saya bisa menangkap bahwa masih ada besar ambisi dari Presiden Jokowi.
Untuk bagaimana mendorong Mas Gibran untuk pencalonan di pemilu 2024.
Karena ada banyaknya proyek-proyek strategis nasional.
Dan juga salah satunya adalah mega proyek Ibu Kota Nusantara.
Yang di mana harus tetap ada campur tangan yang mencanangkan proyek tersebut.
Mungkin itu terakhir dari saya. Terima kasih.
Menarik, excellent ini pernyataannya dan juga tanggapan dari mahasiswa Noval.
Ada konstitusi yang dipermainkan.
Jadi campur tangan Pak Jokowi mengizinkan Mas Gibran maju.
Dalam kontestasi Pilpres 2024 ini karena ada proyek-proyek strategis nasional yang belum selesai.
Salah satunya adalah IKN.
Itu bukan mahasiswa aja yang menilai kayak gitu.
Satu lagi Veronica, silahkan.
Iya, mohon izin sebelumnya apakah suara saya terdengar?
Jadi tadi saya sedikit ternotis dengan kata-kata dari Pak Andre bahwasannya politik dinasti sudah terjadi di Indonesia itu di mana-mana ya Pak.
Jadi saya menanggapi ya statement menurut saya akhirnya di sini Bapak berarti mewajarkan hal tersebut.
Kemudian yang seharusnya kita lihat ya di Indonesia itu ada begitu di kontestasi yang terjadi di Indonesia itu kita tidak kekurangan tokoh sebenarnya.
Jadi kalau kita lihat juga berkaitan dengan statement tadi patuh terhadap konstitusi dan juga di mana Mahkamah Konstitusi itu harus independen.
Di sini kita sudah melihat bahwasannya dari Mahkamah Konstitusi sendiri putusan yang dikeluarkan itu bentuk pembangkangan terhadap konstitusi.
Kemudian putusan yang dikeluarkan pula kita bisa lihat di sini menguntungkan sebelah pihak saja gitu Pak.
Terus padahal ada begitu banyak ya aturan-aturan.
Di Indonesia yang pro masyarakat tapi sangat sulit untuk disahkan.
Jadi pertanyaan saya itu kenapa? Kenapa aturan-aturan yang pro terhadap masyarakat itu begitu sulit disahkan?
Seperti RUU PPRT. Kemudian malahan aturan-aturan yang dianggap menguntungkan pemerintah, yang dianggap kontra terhadap masyarakat itu malahan jauh lebih gampang untuk disahkan. Itu.
Itu yang menjadi pertanyaan.
Saya. Kenapa sampai saat ini Indonesia itu krisis akan hal-hal yang seperti itu.
Baik, baik. Terima kasih Veronica dan tadi ada Noval. Saya mau minta tanggapan dulu ke Bang Andre.
Bang Andre, ternyata mahasiswa menilai bahwa ada konstitusi yang dipermainkan dan Pak Jokowi mengizinkan agar putranya maju ini karena ada kepentingan proyek-proyek strategis nasional yang harus diteruskan.
Salah satunya adalah IKN, tanggapan Anda?
Pertama ya, saya ingin sampaikan sebelum masuk ke Nana, saya ingin sampaikan.
Bahwa politik dinasti itu, saya bukan membenarkan politik dinasti, tapi menggambarkan politik dinasti itu ada di mana-mana.
Termasuk di Kalimantan Timur.
Di Kalimantan Timur kan, ini teman-teman dari Kalimantan Timur, bagaimana ada gubernur, keluarganya jadi dewan, lalu ada bupati, habis bapaknya, habis itu anaknya, itu ada.
Jadi itu wajar gitu?
Bukan, saya nggak bilang wajar. Itu terjadi di berbagai wilayah Indonesia.
Oke, yang harusnya dihentikan.
Semua partai.
Dan harusnya dihentikan, bukan dibawa ke level nasional dong.
Yang kedua nak, tapi kan ada hak juga. Kita ingin menghentikan, tapi ada hak bahwa setiap warga negara berhak dipilih dan untuk memilih nanti.
Jangan sampai kita membatasi hak orang doang. Kita bicara demokrasi, tapi kita memasung demokrasi.
Kita harus bicara konsisten lah.
Nah, yang nama dinasti itu sampai dari kesimpulan, yang nama dinasti mengutip kata Mas Hasto dan Mbak Puan.
Yang nama dinasti itu kalau jabatan di.
Tapi kalau melalui kontestasi, dipilih langsung oleh rakyat, tentu berpulang kepada pilihan rakyat. Itu bukan dinasti.
Waktu kita nggak banyak nih, udah mau closing.
Proyek IKN, saya rasa ada atau tidak Mas Gibran ikut kontestasi.
Pak Prabowo sudah dengan tegas menyampaikan bahwa kalau beliau terpilih menjadi presiden, IKN. IKN akan diteruskan. Jadi
Nggak ada urusan Mas Gibran jadi calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Jauh-jauh hari Pak Prabowo mencalonkan diri, beliau sudah menyampaikan.
Oke, oke, silakan Mas Joko, tanggapannya seperti apa?
Bahwa ada kepentingannya Pak Jokowi dengan pencalonan Mas Gibran.
Salah satunya adalah proyek strategis nasional.
Kalau saya malah nggak mau ke situnya, Mbak.
Saya malah melihat ini menjadi momentum kita bersama, evaluasi kita bersama, kritik kita bersama.
Agar seluruh elemen masyarakat termasuk Bang Andre, Bang Deddy, dan seluruh komponen masyarakat itu.
Melakukan pendidikan politik yang benar.
Kalau barang itu nggak cocok, ya sudah nggak usah dipilih.
Tapi kalau barang itu cocok, ya ayo dipilih.
Jadi itu yang harus kita lihat bersama.
Sekali lagi Pak Jokowi juga ngomong berkali-kali, ujungnya ada di rakyat.
Jadi nanti diserahkan ke rakyat aja.
Rakyat yang akan menentukan.
Harus kita berdaya, harus kita edukasi agar pilihan-pilihan mereka adalah pilihan-pilihan yang berkualitas.
Oke, silakan Bang Deddy.
Kalau saya itu kan pernyataan normatif yang sebenarnya bikin kita yang waras ini tertawa ya.
Pertama, masa iya kita melegalkan politik dinasti?
Pasti, tapi oke lah.
Karena mereka juga punya hak, tidak masalah.
Sepanjang dia berprestasi melalui cara yang benar.
Nah, kenapa sekarang orang ribut dengan Gibran dikatakan dinasti? Kan
Tadi saya sudah sebut.
Karena MK mengubah undang-undang.
Prosesnya yang salah.
Undang-undang itu masalah.
Sementara banyak judicial review lain, dia menggunakan cara yang berbeda.
Itu tadi kan pertanyaannya.
Kenapa kalau urusan rakyat mengubah undang-undang susah?
Kenapa urusan ini bisa?
Yang kedua, benar yang milih rakyat.
Tapi itu kan menu yang dihidangkan.
Yang menentukan siapa yang maju ini siapa?
Nah, ketika yang menentukan siapa yang maju ini.
Melakukan pembegalan konstitusi.
Di situlah rakyat mempertanyakan.
Kalau menurut saya itu problem paling mendasar dari ini semua.
Lalu soal IKN tadi.
Cerdas ini kalau menurut saya.
Karena banyak juga yang ngomong.
Di dalam hilirisasi itu.
Apakah tidak ada yang namanya apa namanya itu oligarki ekonomi yang ada di situ?
oke waktu kita doang disini pak
Iya, ini tadi kan dia bisa lama.
Tidak ada oligarki politik, oligarki ekonomi.
Di dalam carbon trading itu apa?
Iya, tidak ada oligarki politik ekonomi.
Saya kira itu nanti lama-lama akan terbuka.
Dan di situlah saya kira kebenaran akan menunjukkan pedangnya.
Oke, silakan Mas Umam, pendek aja.
Jadi IKN abang setuju dilanjutkan atau enggak?
Kita kan tadi nggak ada bicara setuju nggak.
Politik dinasti ada di mana-mana.
Bahkan di negeri championnya demokrasi.
Ada buku ditulis oleh Stephen Hess.
Itu juga clear sama.
Tetapi bedanya bahwa kemudian praktik political clan itu.
Tidak dilakukan dengan membypass aturan.
Nah, apa yang terjadi di Indonesia ini?
Dalam konteks pencawapresan Gibran.
Memang dia memiliki hak untuk dipilih dan memilih.
Tetapi di dalam konteks ini yang dipersoalkan adalah.
Bagaimana kemudian ada potensi celah.
Kalaupun tadi disampaikan misal Bang Andre.
Bahwa MK keputusannya bersifat mengikat dan juga tetap.
Tetapi di saat yang sama ada Undang-Undang 48 tahun 2009.
Tentang kekuasaan kehakiman.
Yang intinya kalau misal kemudian ada konflik of interest.
Maka putusan itu berpotensi di challenge ulang.
Oleh majelis yang baru.
Dan kalau misal memang itu terjadi.
Nah, itu bisa berimbas.
Nah, ini yang kemudian harus diantisipasi.
Oke, jadi nanti waktu yang akan menjawab.
Netralitasnya Pak Jokowi dan potensi abuse of power.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Setelah ini kita akan saksikan penampilan dari komisi co.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk diskusi hari ini luar biasa sekali. Kita berdua sebagai komika tuh hari ini senang banget karena masih bisa.
Up di CNN Political Show. Kenapa? Karena Karena
Dan banyak yang di-cut. Oke. Viral banget tuh. Dan itu yang bikin saya senang sama CNN. Itu yang nggak tahu produsennya yang minta ya. Tahu nggak? Produser. Produser. Iya. Ya, banyak yang di-cut. Tapi kau kenapa senang? Kenapa kau senang? Senang karena walaupun seperti itu tetap CNN manggil.
Kita untuk stand up di sini. Tetap kita, tetap nggak Kiky Saputri yang dipanggil ya? Tetap. Lo tau nggak kenapa? Dia lagi naik pesawat terbang sekarang. Oh, karena kita bagus. Karena kita murah. Oh, karena kita murah. Ya. Iya, benar-benar. Budgetnya emang. Iya, karena rate-nya nggak naik-naik. Budgetnya Kiki segini, kita di sini nih. Iya. Ya. Udah mah murah, dapat buy one get one. Jangan gitu dong. Buy one get one. Jangan buka rahasia dong. Tapi kita harus sapa dulu Bang Andre Rosiade.
Di Instagram habis pulang dari Sumbar nemenin Pak Jokowi.
Bang, aku ngebayangin kalau aku, Bang.
Misalnya aku pulang ke Palembang.
Aku akan jadi orang Palembang paling sombong di dunia, Bang.
Bang, bayangin kalau aku jadi.
Bener-bener kayak aku temuin teman-teman SMA.
Aku bilang, "Eh, kenalin Pak Jokowi."
jadi sombong sama semuanya ya
Tapi nggak gitu lah dong.
Bang Andre ini nggak akan pamer-pamer lah.
Bang Andre ini adalah orang yang profesional.
Jadi kalau misalkan mungkin kalau nemenin keluarga Pak Jokowi.
Bang Andre nggak akan mikir gitu.
apa yang dipikirin
Kan mikirnya kayak siapa lagi yang bisa gue ajak masuk koalisi nih?
Fokusnya ke sana.
Tapi kalau kita bahas topik.
Pecah koalisi PDIP Jokowi buntut politik dinasti.
Kalau aku, Abang Deddy Sitorus, abang-abang semua.
Dari aku SMA dulu aku tetap tegak lurus.
Aku selalu senang dengan Megawati.
Dari prestasinya, bagaimana dia mengharumkan Indonesia.
Itu kenapa aku suka banget pas dia main volley.
Tapi kita juga harus pikirin perasaan dari partai PDIP dong.
Partai PDIP itu kan sangat menjunjung tinggi kesulitan.
Tapi semenjak Gibran akhirnya beralih ke Pak Prabowo.
Itu tuh mungkin ada sedikit pukulan untuk mereka.
Mbak Puan tuh sering bilang.
Gibran solid tapi ke Pak Prabowo.
Kurang spesifik mungkin.
Masalahnya kurang spesifik soal itu.
Jadinya kayak gitu.
Tapi kalau kita sih tetap pada akhirnya cuma satu aja toh.
Kalau kita lihat kan tadi kata Bang Joko.
Benar banget, semuanya kembali ke masyarakat.
Jadi Bang Andri jangan senang dulu, Bang.
Kalaupun misalnya Pak Jokowi itu dukung koalisi Pak Prabowo.
Belum tentu menang juga.
Karena kan semuanya di tangan Pak.
Di tangan masyarakat, bukan di tangan Pak Jokowi.
Yang didukung Pak Jokowi belum tentu menang.
Yang didukung aja belum tentu menang.
Apalagi yang nggak didukung oleh Pak Jokowi.
Tapi sekali lagi kita berharap netralitas seorang kepala negara.
Seorang kepala pemerintahan yang sudah hampir 10 tahun memimpin republik ini.
Pak Jokowi, dengarkanlah suara rakyat bahwa netralitas Anda itu ditunggu.
Semoga tidak ada abuse of power pada saat anak Anda.
Gibran Rakabuming Raka masuk ke dalam gelanggang kontestasi Pilpres 2024.
Dan penampilan dari teman-teman komisi co tadi.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali kepada bapak-bapak yang sudah hadir di studio.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Mulawarman.
Kita ketemu lagi Senin pekan depan jam 23.
Waktu Indonesia Barat di Political Show.
Selamat malam, sampai jumpa.